Pantai Ancol masih menjadi destinasi favorit keluarga untuk menghabiskan waktu liburan.
Di momen libur panjang Waisak kali ini, per jam 9 pagi tadi tercatat ada 10.600 pengunjung yang memasuki area Ancol.
Wisata di pantai menjadi lokasi yang paling diminati wisatawan yang datang bersama keluarga.
Pengelola Ancol memprediksi akan ada penambahan jumlah pengunjung pada siang hari nanti hingga sore.
Seiring dengan penambahan jumlah wisatawan, pengelola Ancol juga menambahkan jumlah petugas pengamanan dari internal Ancol.
Pengunjung diimbau untuk terus berhati-hati dengan terus mengawasi anak-anaknya selama beraktivitas di kawasan pantai.
Taman Marga Satwa Ragunan juga masih menjadi salah satu destinasi wisata favorit warga untuk libur akhir panjang atau libur panjang akhir dari Waisak.
Pengelola Taman Margasatwa Ragunan menyebutkan jumlah wisatawan per jam 9 tadi mencapai 7.000 pengunjung.
Dan diprediksi akan mencapai 30.000 pengunjung sampai sore hari nanti.
Atraksi memberi makanan satwa menjadi daya tarik wisatawan di jam-jam tertentu.
Pihak pengelola sudah mengantisipasi kepadatan pengunjung.
Dengan menyiapkan lahan parkir yang luas serta tim medik untuk para wisatawan.
Ini.
Sudah tercatat ada sekitar 7.000 pengunjung yang masuk pada pagi hari ini.
Dan ini masih berdatangan terus pengunjung yang masuk ke Ragunan.
Kemungkinan nanti sampai sore kita baru akan tutup pada pukul 16.00 atau jam 4 sore.
Dan kalau prediksi kami, pengunjung itu sekitar 30 ribuan lah nanti sampai tutup.
Nanti untuk gorila jam 12 siang.
Kemudian untuk jerapah di jam 11 dan gajah di jam 11.
Kemudian burung pelikan juga sekitar jam 11.